I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify. I sought this office to restore the
Soul of America, to rebuild the backbone of this nation, the middle class, and to make America respected around the world again.
untuk membangun kebocoran negara ini kelas tengah
Again. And to make progress, we have to stop treating our opponents as our enemies. Itulah cuplikan pidato kemenangan yang disampaikan oleh Joe Biden pada
Sabtu malam waktu Amerika Serikat. Biden diproyeksikan sebagai

Dari 270 electoral votes. Dalam manifesto.
Kampanyenya, Biden menyatakan Amerika Serikat akan memulihkan kerjasama multilateral.
Di antaranya, mengaktifkan kembali Iran Nuclear Deal.
Dan kembali menjadi bagian dari Paris Climate Accord.
Biden kalau dia menang, dia akan memutar balik kembali kebijakan Trump.
Jadi ingin kembali misalnya mudah-mudahan masuk kembali ke WHO.
Mudah-mudahan memberikan kembali dukungan pada UNESCO.
Bagi negara-negara berkembang itu akan lebih menguntungkan.
Kalau Amerika Serikat yang tidak mau bekerja sama secara multilateral itu.
Dia tentu hanya akan mengamankan dirinya sendiri.
Baik itu dalam bidang vaksin dan sebagainya.
Di tengah pandemi COVID-19, Amerika Serikat diprediksi akan tetap pada kebijakan proteksionisme.
Yang fokus terhadap kepentingan rakyat Amerika Serikat.
Terutama dalam penanggulangan pandemi dan perbaikan ekonomi dalam negeri.
Selain itu, rivalitas antara Amerika Serikat dan Tiongkok diprediksi akan terus berlanjut.
Amerika itu mau presidennya siapa,
Baik Biden maupun Trump, damage has been done.
Amerika itu sudah kepalang, dia itu memprotek dirinya.
Dan tidak mau bersahabat dengan negara-negara lain.
Dan itu 4 tahun kemarin itu sebenarnya sudah diawali dari awal, dari pemerintahan sebelumnya juga.
Dan juga Amerika itu harus America first.
Artinya kebijakan luar negerinya dia.
Walaupun Biden akan meninggalkan kebijakan proteksionis ala Trump.
Akan tetapi semangat ke luar negerinya itu untuk mengekspansi itu lebih tinggi.
Dan saya kira kalau menurut saya ketika berhadapan dengan Cina di Laut Cina Selatan,
Negara-negara di ASEAN membutuhkan Amerika Serikat.
Karena Cina itu tidak bisa dibendung.
Perubahan kepemimpinan Amerika Serikat juga sedikit banyak berdampak pada kebijakan luar negeri Paman Sam dengan Indonesia.
Di era kepresidenan Trump, ASEAN dinilai diuntungkan dari segi pertahanan.
Karena adanya rencana patroli di kawasan Samudra Pasifik Barat.
Untuk menanggulangi aktivitas kelautan Tiongkok di Laut Cina Selatan.
Selama ini negara-negara ASEAN, negara Asia Pasifik lain itu
Cukup tenang, Pak.
Karena Amerika Serikat itu memonitor terus kondisi di Laut Cina Selatan.
Lewat remote sensing, lewat perkuatan koalisi-koalisi dia dengan Filipina, dengan Vietnam.
Dan Jepang pun sampai turun tangan kepada Vietnam dan Filipina memberikan kapal-kapal fregat.
Dan konon Indonesia pun akan dapat limpahan dari Jepang.
Tentunya kan hal ini tidak mungkin terjadi tanpa restu Amerika Serikat.
Jadi hal-hal ini.
Kalau Biden naik,
Sementara waktu itu dunia itu gelisah.
Namun secara garis besar,
Hubungan bilateral Indonesia dan Amerika Serikat dinilai tidak akan banyak berubah.
Di mana itu sebetulnya jangkar atau anchor ya.
Dari hubungan bilateral Indonesia Amerika itu.
pada Comprehensive Partnership yang sudah dicanangkan 2010.
Sudah 10 tahun.
Dan kemudian 2015 kemarin diperdalam dan diperluas. Ya.
Strategic partnership itu sudah melewati pemerintahan Demokrat zamannya Pak Obama.
Kemudian melewati pula zamannya Pak Donald Trump ya.
Di Indonesia juga dari Pak SBY ke Pak Jokowi.
Jadi sebetulnya angkor itu atau pilar itu sudah cukup kokoh ya.
Untuk menanggulangi dinamika apa pun yang terjadi.
Baik dalam lingkungan internasional.
Amerika dalam lingkungan internasional.
Maupun Amerika dalam lingkungan dalam negerinya.
Dan buktinya kan.
Trade kita dengan Amerika juga terus membaik ya.
Artinya di masa yang sulit ini pun.
Di masa pandemi dan di masa trade war.
Penghitungan surat suara masih terus berlangsung di Amerika Serikat.
Tim kampanye Presiden petahana Donald Trump.
Menyatakan akan mengambil tindakan hukum terkait hasil Pilpres.
Tim kampanye Trump menduga.
Ada kecurangan penghitungan surat suara lewat pos.
Dan melayangkan gugatan di empat negara bagian.
Mumtazah Chattaningrat, Robin Kitt untuk CNN Indonesia.